Berkas perkara ini satu kesatuan karena belum ada satu pemeriksaan keterangan terdakwa Putri Candrawathi yang seyogyanya hari ini akan diperiksa, kami minta waktu untuk membacakan tuntutan tunda 1 minggu.
Saudara penasihat hukum.
Terima kasih majelis. Kami pada prinsipnya adalah mengikuti dari apa yang menjadi ini jaksa penuntut umum.
Baik. Terima kasih. Oleh karena tadi alasan dari jaksa penuntut umum, saudara terdakwa, bahwa kesaksian atau keterangan terdakwa Putri Candrawathi belum masuk dalam surat tuntutan saudara, maka jaksa meminta waktu untuk ditunda.
Majelis memberikan waktu 1 minggu dari hari ini, jadi minggu depan persidangan yang akan datang adalah jaksa penuntut umum untuk membacakan tuntutan.
Tuntutan bersama-sama dengan terdakwa yang lain.
Begitu ya. Jadi saudara diperintahkan kembali ke dalam tahanan dan minggu depan akan dihadirkan untuk Siap Yang Mulia. mendengarkan tuntutan dari jaksa penuntut umum.
Baik, Yang Mulia, terima kasih.
Sidang perkara nomor 798 Pit B 2022 atas nama Richard Eliezer Pudihang Lumiu dinyatakan ditutup.